Polda Metro Jaya akan memeriksa Muhammad Rizik Syihab pada Selasa 1 Desember.
Kepolisian juga akan memeriksa Biro Hukum Front Pembela Islam serta menantu Rizik Syihab.
Pemeriksaan berkaitan dengan acara perkawinan anaknya di Petamburan, Jakarta Pusat beberapa waktu lalu.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus menyampaikan keterangan kepada wartawan pada Senin siang.
Polda Metro Jaya berharap jika tidak datang, pihak terpanggil memberikan alasan yang pasti.
Pemanggilan Rizik Syihab sudah masuk dalam tahap penyidikan dengan dugaan pelanggaran tindak pidana.
Yang pertama adalah biro hukumnya.
Biro Hukum dari FPI.
Kemudian yang kedua, menantu dari MRH.
Inisialnya adalah Haji HA.
Kita jadwalkan juga besok.
Kemudian yang ketiga, saudara MRS.
Juga kita jadwalkan besok pemanggilan.
Hari ini Polda Metro Jaya akan memanggil Imam Besar FPI Rizieq Shihab terkait dengan dugaan pelanggaran protokol kesehatan.
Saat acara pernikahan putrinya di Petamburan, Jakarta Pusat beberapa waktu lalu yang menimbulkan kerumunan.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Mapolda Metro Jaya. Ya.
Selamat pagi, Roni. Roni,
Apakah ada informasi dari pihak Rizik Syihab akan memenuhi panggilan hari ini terkait dugaan protokol kesehatan dalam kerumunan pesta pernikahan putrinya?
Informasi dari Polda bahwa jika tidak datang harus memberikan alasan yang pasti.
Apakah sudah ada alasan kalau tidak datang nantinya, Roni?
Selamat pagi Heranov dan Amel.
Kalau kita lihat memang pemanggilan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya ini yang dilakukan pada hari Minggu kemarin, di mana
Kalau kita lihat dari hari Minggu dalam surat tersebut dipanggil pada pukul 10 waktu Indonesia Barat pada hari ini, yaitu pada tanggal 1 Desember 2000.
Terkait dengan adanya dugaan tindak pidana dalam terkait dengan protokol kesehatan ataupun pelanggaran protokol kesehatan yang terkait dengan pernikahan yang digelar oleh putri dari Rizik Syihab pada tanggal 14 November yang lalu.
Kalau kita melihat bagaimana.
Sejak kepulangan dari Rizieq Shihab ini di Indonesia, kemudian sejumlah aktivitas yang dilakukan, baik juga yang dilakukan ada acara Maulid Nabi yang kemudian di kawasan Tebet, kemudian di Megamendung, dan juga ada pernikahan, kemudian ia menikahkan putrinya pada tanggal 14 November.
Juga di markas besar FPI di Petamburan, Jakarta Pusat pada tanggal 14 November yang lalu.
Memang saat itu kalau kita lihat dari sisi.
Hukum dan juga gelar perkara yang telah dilakukan oleh Polda Metro Jaya pada Kamis kemarin menyimpulkan adanya dugaan pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Karena kalau kita lihat memang dalam aturan yang berlaku tersebut, di mana kalau setiap masyarakat yang melakukan hajatan juga harus memberikan laporan terlebih dahulu kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta. Ini juga terkait dengan PSBB transisi yang digelar ataupun dilakukan oleh Provinsi DKI Jakarta. Terkait dengan hal
ini juga terkait dengan pspb transisi yang digelar
ini juga terkait dengan pspb transisi yang digelar
ini juga terkait dengan pspb transisi yang digelar

ini juga terkait dengan pspb transisi yang digelar
ini juga terkait dengan pspb transisi yang digelar

Dari Rizik Syihab sendiri yang memang menyatakan bahwa kondisinya dalam kondisi baik, yang menyebutkan bahwa tetap menjaga protokol kesehatan, imbauan yang memang selama ini jarang kita dengar dari Rizik Syihab, namun dalam video tersebut ia meminta untuk masyarakat menjaga protokol kesehatan. Amel dan Heranov. Baik, Roni, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.